Suatu ketika di tanah Meksiko yang indah.
Hiduplah sepasang suami istri yang bahagia dengan dua anak mereka, Rosa dan Anna Mary.
Ini, Ibu, kami telah membawakan buah untukmu.
Tunggu, Bu, yang itu terlihat agak busuk.
Hmm, di mana? Ibu tidak melihatnya.
Oh, ya, itu agak busuk. Kerja yang bagus, Anna Mary.
Wow, bagaimana kau melihat itu? Aku kira matamu yang berkilau memiliki kekuatan.
Memang benar, mata Anna Mary istimewa karena mata itu berbinar luar biasa.
Mata Ana pasti memiliki sihir di dalamnya.
Mereka berkilau seperti berlian kecil.
Seolah-olah seluruh galaksi dengan bintang.
Itu ada di dalam matanya.
Cintaku, kenapa kita tidak mengajak anak-anak melihat bintang besok?
Melihat bintang, ya, itu sepertinya ide yang bagus.
Ayo kita berangkat besok. Aku akan memberitahu anak-anak.
Maka pada keesokan harinya mereka berempat berkendara jauh dari desa sampai ke dataran berbatu.
Akan lebih baik menjauh dari lampu-lampu, kan?
Bintang, bintang, kami akan melihat semua bintang cantik.
Bagaimana denganmu, Mary? Apa kau bersemangat?
Aku sangat bersemangat, Ibu.
Akhirnya, ketika mereka sampai, hari sudah gelap.
Wow, bintangnya banyak sekali.
Iya kan? Mereka cantik.
Anna Mary menatap tajam.
Baginya, sepertinya dia bisa merasakan bintang yang berkelap kelip.
Oh, mereka terlihat sangat bahagia.
Oh, badai pasir?
Pasir berhenti bertiup dan seorang wanita mengenakan jubah yang gelap seperti malam muncul.
Aku mengawasi padang pasir ini.
Dan telah melihat banyak orang di zamanku.
Apa yang kau inginkan dari kami?
Putrimu memiliki kilau bintang bintang di mata dan juga rohnya.
Berhati-hatilah bahwa jika dia memandangi bintang-bintang di masa mudanya.
Hanya kemalangan yang akan menghampirinya.
Tapi maksudmu dia harus berhenti melihat bintang bintang?
Aku telah membaca bintang-bintang dan tanda-tanda.
kalau kau inginkan
Kalau kau ingin anakmu menjalani kehidupan yang bahagia.
Jangan pernah biarkan dia menatap bintang-bintang selamanya.
Roh gurun menghilang.
Dan setelah beberapa saat, kedua gadis itu berlari dengan gembira.
Orang tua dengan sedih memutuskan untuk mengikuti saran roh itu.
Ketika mereka sampai di rumah.
Mereka mengatakan kepada Anna Mary untuk tidak pernah menatap lagi bintang-bintang.
Kami tidak bisa memberitahumu apa yang akan terjadi kalau kau melihat bintang.
Tolong dengarkan orang tuamu saja.
Kau mencintai kami, bukan?
Iya, aku mencintai kalian berdua.
Baiklah, akan kulakukan.
Itu gadis yang baik.
Jangan khawatir, ada begitu banyak hal indah lain untuk dilihat.
Sementara itu, di bulan.
Hiduplah Ratu Luna yang cantik.
Dia memiliki lima putra yang seharusnya menjaga bintang mereka sendiri.
Salah satu pangeran adalah Lusias.
Dan dia memiliki hati yang paling cerah dan indah.
Bintang yang ia tinggali diurus dengan baik.
Yang bersinar paling terang di antara semuanya.
Lusias, apa yang kau lakukan di sini?
Ibu lihat, bintangku bersinar sangat terang.
Sehingga setiap manusia akan mengaguminya di seluruh dunia.
Ya, itu memang benar-benar terlihat sangat cantik, anakku.
Hah, Ibu, bolehkah aku pergi dan bermain dengan manusia suatu hari?
Sayangku, kita tidak boleh bergaul dengan manusia.
Mereka berbeda dari kita.
Dan jika kau meninggalkan tempat ini, sesuatu yang mengerikan akan terjadi.
Aku tidak bisa memberitahumu.
Tapi berjanjilah kau tidak akan pernah meninggalkan rumah kita di sini.
Lusias tidak ingin menyakiti ibunya dan dia berjanji padanya.
Sekarang selama bertahun-tahun.
Anna Mary tumbuh tanpa pernah melihat bintang-bintang.
Bintang-bintang itu indah sekali hari itu, tapi mataku hampir sama.
Aku hanya akan melihat bintang-bintang di cermin.

Itu hal yang sangat konyol untuk dikatakan.

Sungguh konyol untuk menghentikanmu dari melihat bintang-bintang.
Ah, tenang saja, Rosa.
Aku telah berjanji pada orang tua kita, jadi kau tidak perlu khawatir.
Ibu dan ayah akan pulang dalam beberapa hari.
Haruskah kita membuatkan mereka sup dari nopalitos?
Hah, tapi kita tidak punya.
Aku akan pergi dan mencari bahannya.
Kau tinggal di sini dan jaga rumah ya.
Lalu dia pergi ke gurun Chihuahua.
Dia melakukan perjalanan jauh.
Dan akhirnya mencapai suatu daerah.
Di mana kaktus pir berduri tumbuh.
Wow, ini akan menjadi sup yang enak juga.
Kalau aku mengumpulkan banyak. Oh.
Gundukan pasir yang tiba-tiba mengejutkannya.
Matanya terbuka dan mengikuti jejak pasir yang surut.
Oh tidak, aku tidak boleh.
Tapi ketika dia melihat.
Dia melihat jutaan bintang berkilau.
Di atas langit gelap yang indah.
Oh, bintang yang satu itu paling bersinar.
Dan terindah dari semuanya.
Kata-katanya berjalan dan mencapai telinga Lusias.
Mungkin itu karena hati istimewanya.
Yang memungkinkan Lusias untuk mendengar kata-katanya.
Lusias membungkuk dan melihat ke arah bumi.
Siapa yang mengagumi bintangku?
Oh, siapa dia?
Lusias memperhatikan Anna Mary ketika dia mengumpulkan kaktus.
Setelah beberapa waktu, dia pergi tidur.
Bagaimana caranya untuk menarik perhatian dia?
Hmm, debu bintang.
Aku akan berbicara dengannya melalui mimpi.
Jadi dia meniup debu ke bumi dan ke arahnya.
Oh, di mana aku?
Namaku adalah Lusias.
Dan aku adalah pangeran bintang bintang.
Aku mendengarmu memuji bintangku barusan.
Itu sangat indah.
Lusias menunjukkan sekeliling.
Dan Anna Mary terpesona oleh semua yang ada di bintang.
Untukmu, jadi kau akan bisa mengingatku.
Ketika matahari mulai terbit.
Mimpi itu berakhir dan Anna Mary terbangun.
Ternyata dia nyata.
Dan setelah itu hari-hari berlalu dengan normal untuk Anna Mary.
Tetapi pada malam hari, ikatannya dengan Lucia semakin kuat.
Karena mereka semakin sering bertemu.
Orang tuanya segera memperhatikan perubahan itu.
Apa yang terjadi dan yang membuatmu begitu bahagia, Mary?
Dengan ragu, Anna Mary memberitahu mereka semua.
Orang tuanya khawatir mendengar ini.
Mary, kami memberitahumu untuk tidak melihat bintang bintang.
Tapi ayah, Lusias adalah.
Orang tuanya tidak mendengarkan apa pun yang dia katakan.
Mereka pergi dengan perasaan yang sedih.
Mary, apakah kau sungguh bertemu dengan pangeran dari bintang bintang?
Anna Mary memandangi saudara perempuannya dan menangis.
Dia meninggalkan rumah.
Di atas bintang Lusias.
Ratu Luna datang dan menemukannya dalam keadaan bingung.
Lusias, apakah kau sudah memperbaiki bintangmu?
Hah? Oh, ibu.
Aku baru saja memikirkan Anna Maria.
Lusias tiba-tiba menyadari apa yang dia katakan.
Tidak ada jalan kembali sekarang.
Jadi dia memberitahu ibunya segalanya.
Ibunya merasa khawatir.
Kau harus berhenti berkomunikasi dengan gadis ini.
Atau kau akan mengalami kesulitan yang sangat besar.
Tapi, Ibu, aku tidak berpikir untuk.
Jangan kau pikirkan itu, Lusias.
Itu yang aku tahu.
Tetapi kau tidak harus bergaul dengan manusia.
Ya, Ibu, aku akan memperbaiki bintang.
Ratu Luna meninggalkan Pangeran Lucian dengan rasa sedih.
Dia menepati janji dan berhenti mengirim debu bintang kepada Anna Mary.
Anna Mary telah melakukan perjalanan jauh dan telah tiba di dataran itu.
Sekarang aku akan bisa menghubunginya dengan baik di bawah langit yang berkelap kelip dengan terang.
Tetapi ketika malam berlalu.
Tidak peduli seberapa keras dia berusaha.
Dia tidak pernah bertemu Pangeran Lusias dalam mimpinya.
Aku akan menunggumu, Lusias.
Aku tahu kau bisa mendengarkanku.
Tidak, aku tidak mendengarmu.
Roh pasir menjelaskan semua yang telah terjadi ketika bertemu dengan orang.
Tua Anna Mary. Itu tidak adil.
Aku akan tinggal di sini sampai Lusias berbicara kepadaku.
Roh itu melihat binar di mata Ana dan tahu dia teguh dalam keputusannya.
Kalau kau terus seperti ini sebagai manusia, kau tidak akan hidup lama.
Aku akan mengubahmu.
Roh itu meniup pasir ajaib pada Anna.
Dan Ana segera mulai berubah menjadi kaktus yang berduri.
Kata-katanya mencapai telinga Lusias.
Dan dia membungkuk untuk melihat apa yang terjadi.
Tapi sayangnya, dia membungkuk di atas bagian bintangnya yang patah dan dia jatuh.
Keajaiban bintang-bintang dan bulan memudar.
Dan karena dia jatuh, dia berubah menjadi debu bintang.
Dan jatuh pada Anna Mary.
Yang sekarang menjadi kaktus.
Keajaiban dalam debu bintang perak mengubah kaktus menjadi tanaman dengan bunga bunga ungu.
Akhirnya, keduanya bersama.
Ratu Luna merasakan menghilangnya putra dia yang tiba-tiba.
Lusias, oh tidak.
Ratu Luna lalu turun ke bumi dan berdiri di dekat tanaman.
Oh anakku, aku tahu ini akan terjadi.
Tapi kurasa aku tidak bisa menghentikanmu.
Lalu, Ratu Luna menggunakan sihirnya dan melalui debu bintang.
Mengirimkan kisah tentang Anna Mary yang bermata bintang dan bintang Pangeran Lusias ke seluruh dunia.
Dengan demikian, semua orang mengetahui tentang tanaman yang dikenal sebagai.
Seniza atau salvia atau semak tertutup abu.
Ketahuilah bahwa tanaman itu dibentuk karena cinta yang hidup.
Dan melalui keajaiban bintang-bintang.